Orang pemusik berkumpul untuk membuat sebuah pertunjukan musik orkestra.
Bedanya adalah kali ini hanya alat pemutar piringan hitam atau yang biasa dikenal dengan istilah turntable.
Yang menjadi satu-satunya instrumen musik yang digunakan.
Jadi tidak ada harpa, tidak ada biola, tidak ada drum seperti layaknya orkestra sungguhan.
Nah, informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro, pamit undur diri.
Pesan saya, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Musik orkestra identik dengan sekelompok pemusik yang dengan piawai memainkan berbagai instrumen.
Namun ada yang berbeda dari kelompok musik The Philharmonic Turntable Orchestra.
Ya, sesuai namanya, kelompok yang satu ini hanya menggunakan satu alat musik untuk menghasilkan pertunjukan tak biasa.
Seperti yang diberitakan di laman Design Book.
sepertinya musik ini tidak akan menjadi sebuah peruncuran yang berbeda
Joki asal Jepang berkumpul untuk memainkan sebuah pertunjukan musik dengan hanya menggunakan alat musik turntable.
Dari sisi teknis, berbeda dengan orkestra umumnya, hasil alunan nada yang keluar juga sesuai dengan karakteristik alat musik ini.
Dilansir dari laman Digital Trends, 30 DJ ini memainkan ulang lagu lawas di tahun 19.
Namun dengan sentuhan musik bergenre elektronik.
Meski tak semegah orkestra biasa, kreasi memainkan piringan hitam di mesin turntable ternyata dapat memberi sensasi pertunjukan musik yang cukup dapat dinikmati.
Laman Business Wire menyebut pertunjukan musik ini sekaligus memperingati 67 tahun perjalanan panjang era musik piringan hitam atau vinil yang ada di Jepang.
Selain itu, dengan adanya pertunjukan ini, masyarakat diajak meningkatkan minatnya untuk kembali menikmati musik dari media piringan hitam yang memiliki kualitas suara untuk memanjakan telinga.